Ini mewah banget rumahnya.
Kamu yakin suruh aku tinggal di sini?
aku gak mungkin tinggal disini
Apalagi kamu kasih aku gratis kan gak mungkin.
eh silah silah silah
Kamu juga udah nyelamatin aku semalam.
Perlahan aku akan membuat kamu jatuh hati padaku.
Sampai aku bisa dapatkan apa yang kuinginkan.
Nanti aku mau ajak.
Udah gak apa-apa aku di sini dulu.
Kunci nggak ada ya?
Kok bisa nggak ada sih?
Iya, nggak ada.
Coba di jaket deh.
Aku nggak boleh berubah jadi ular di depan Rama.
Kita kuncinya ketemu.
Rama gak boleh lihat aku.
Aku nggak boleh berubah.
Pelan-pelan. Sebentar. Kamu dari mana aja? Aku nyariin kamu dari tadi.
Aku tadi itu cari alas daun buat kita berteduh.
Terus aku lihat kamu lari ke sini.
Sinta, makasih banyak ya.
Kamu udah nyelamatin aku.
Aku nggak tahu kalau nggak ada kamu.
Kamu sekarang sudah berhutang nyawa sama aku.
Cepat atau lambat kamu akan memberikan kalung itu.
Yaudah, kita pergi dari sini ya.
Wow, ini mewah banget rumahnya.
Kamu yakin suruh aku tinggal di sini?
aku gak mungkin tinggal di sini apalagi kamu kasih aku gratis kan gak mungkin
eh sinta sinta sinta
Kamu juga udah nyelamatin aku semalam.
Perlahan aku akan membuat kamu jatuh hati padaku.
Sampai aku bisa dapatkan apa yang kuinginkan.
Nanti aku mau ajak kamu ketemu sama produser-produser.
Kamu di sini bakal jadi artis yang besar.
Tapi aku kan gak punya pengalaman apa-apa.
Kalau mereka nolak aku gimana?
Mereka pasti suka sama kamu.
Yaudah deh, aku.
Aku pulang dulu ya.
Aku akan tahu di mana mereka tinggal.
Yang pantas dalam keluarga.
Jadi papa saya ini ingin memberikan modal sama bapak.
Supaya bapak itu bisa punya usaha yang lebih baik lagi.
Karena kan kalau menjadi pawang ular takutnya membahayakan Bapak sama Dewi nantinya.
Ini silahkan diminum, Pak.
Karena Dewi pernah cerita sama saya, katanya Bapak suka banget sama kopi hitam.
Kenalin, ini papahnya Dewi.
Namanya Pak Asep.
Sana dulu ya.
Ini nggak usah.
nanti tangan kamu luka mama
Nanti biar Bi Asih aja yang beresin.
Gak apa-apa, Om.
Udah biar aku aja.
Biar aku aja.
Sampai jumpa.